Ancaman virus corona membuat stok masker di sejumlah wilayah habis.
Salah satunya di wilayah Natuna, Kepulauan Riau.
Yang juga menjadi lokasi observasi WNI yang dipulangkan dari Wuhan, Tiongkok.
Menurut pengakuan salah satu penjual obat,
Penjualannya naik hingga 70% dan membuat stok masker habis terjual.
Hanya masker, warga juga memburu berbagai suplemen daya tahan tubuh.
Penjualan ini meningkat sih.
Meningkat, terutama yang dibeli mereka itu suplemen untuk daya tahan tubuh. 70.
Persen lah.
Di sini memang kalau untuk suplemen sih habis rata-rata.
Hal serupa juga terjadi di Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Toko obat dan peralatan medis Kimia Farma yang ada di Tanjung Pinang.
Kehabisan stok masker untuk flu dan bedah.
Warga memborong stok masker untuk digunakan sendiri.
Keluarga, hingga untuk dikirimkan ke kerabat yang ada di Singapura.
Iya, kosong, sekitar semingguan lebih. Semingguan ya.
Kebanyakan juga kita kan di sini masyarakatnya banyak Chinese ya.
Nah, keluarganya di Cina itu juga, di Singapura juga ada.
Jadi mereka mengirim ke sana.
Kini, pengelola pusat kantor Kimia Farma Tanjung Pinang.
Terpaksa harus menggantikan masker jenis N95.
Namun ternyata, masker jenis N95 kurang diminati oleh warga Tanjung Pinang.
Tim Liputan, CNN.